Polda Metro Jaya telah menerima laporan pengacara Elza Syarif atas anggota DPR Akbar Faizal.
Elsa Sharif melaporkan Akbar Faisal dengan sangkaan ujaran kebencian.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono menyatakan polisi akan mempelajari laporan Elza Syarief.
Elza Syarif melaporkan Akbar Faisal karena dinilai telah mencemarkan nama baik Elza.
Sebelumnya, Akbar Faisal disebut telah mencaci maki Elza Syarif dengan menyebut Elza sebagai kaki tangan terpidana korupsi Wisma Atlet Muhammad Nazaruddin.
Akbar Faisal pun sebelumnya telah melaporkan Elza Syarif ke Bareskrim Mabes Polri 28 Agustus 2017.
Elza dilaporkan Akbar karena kesaksian Elza di persidangan Miryam S. Haryani yang menyebut Akbar Faizal menekan terdakwa Miryam.
Atas laporan Elza terhadap Akbar, polisi akan meminta keterangan saksi ahli.
Dengan menggunakan jabatannya sebagai anggota DPR.
Dia memaksa saya.
Seorang saksi yang melaksanakan tugas saya.
Sebagai dalam undang-undang.
Untuk merubah semua keterangan saya.
Kejadiannya dia mulai menteror saya sejak tanggal 22 Agustus.
Sampai dengan segala cara.
Dia merusak nama saya.
Tujuannya hanya satu.
Untuk saya mencabut keterangan saya.
Ketidakbenaran keterangan dari Miriam Hayani.
Untuk Ibu Elza Syarief.
Untuk laporan ya tentunya sesuai dengan SOP yang kita punya.
Setelah kita laporan pasti ada.
Kita lakukan penyelidikan dulu.
Memang sudah laporan ke SPKT ya.
Untuk Ibu Elza Sharif.
Berkaitan dengan apa yang telah disampaikan oleh Pak Akbar Faisal.
Nanti akan kita lakukan penyelidikan terlebih dahulu.
Apa yang dilaporkan itu memenuhi unsur pidana atau tidak.
Tentunya nanti kita akan meminta keterangan beberapa saksi.
Dan kemudian saksi ahli untuk melihat kasus tersebut.
Baru tadi ya.
Tentang masalah hate speech ITE.
Untuk fitnah itu ya.